Terima kasih Anda masih bersama kami di Kompas Petang.
Saudara, setelah ditutup imbas dari erupsi Gunung Ruang di Sitaro, Sulawesi Utara.
Penerbangan di Bandara Samratulangi, Manado kembali dibuka.
Bandar Udara Samratulangi, Manado, Sulawesi Utara kembali membuka penerbangan setelah ditutup selama 5 hari.
Dampak erupsi Gunung Ruang di Sitaro, Sulawesi Utara membuat keputusan ini dibuka kembali.
Dilakukan setelah rapat koordinasi antara pihak Angkasa Pura I, Airnav, Otoritas Bandara, BMKG, dan maskapai penerbangan.
Sejumlah penumpang yang menunggu hasil keputusan rapat mengaku lega dengan pembukaan penerbangan Bandara Sam Ratulangi.
Sementara itu, Saudara, pasca erupsi Gunung Ruang, pasar tradisional di Pulau Tagulandang kini sudah mulai beroperasi.
Pasar tradisional 66 Tagulandang ditutup.